Mengaku iseng, seorang pria diamankan Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
Karena nekat menyematkan cincin ke jari seorang wanita yang tak dikenal di sebuah pusat perbelanjaan di Bandung.
Sementara itu, seorang balita berusia 1 tahun 4 bulan diduga dianiaya oleh pacar ibu kandungnya.
Hingga mengalami kondisi koma.
Selengkapnya dalam kilas viral berikut ini.
Seorang pria di Bandung terpaksa berurusan dengan polisi setelah memaksa memasang cincin ke seorang gadis di sebuah pusat perbelanjaan.
Di kawasan Pasir Kaliki, Bandung.
Akibatnya korban yang berinisial RS harus dibawa ke tiga rumah sakit berbeda untuk melepaskan cincin dari jemarinya.
Kurang dari 6 jam setelah peristiwa tersebut,
Petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung meringkus pelaku DT di pusat perbelanjaan yang sama.
Pelaku mengaku aksi memasang cincin secara paksa dilakukannya untuk pendalaman latihan teater di kampusnya.
Sementara cincin yang dipakai menurut pelaku awalnya dibeli untuk melamar sang kekasih.
Sebuah video amatir merekam proses evakuasi pria pingsan setelah tersengat listrik di atap pertokoan Jalan Wahid Hasyim, Kabupaten Sampang.
Pria bernama Fauzi tersebut awalnya hendak menangkap burung jenis lovebird miliknya yang kabur.
Diduga Fauzi tak sengaja menyentuh kabel listrik sehingga tersetrum dan akhirnya jatuh pingsan di atap.
Beruntung nyawa Fauzi masih bisa diselamatkan.
Sejumlah warga yang melihat langsung membawa pria yang sehari-hari bekerja sebagai tukang rawat.
Burung tersebut ke RSUD Dr. Muhammad Zin Sampang. Seorang bocah berusia 1 tahun 4 bulan koma setelah diduga dianiaya pacar ibu kandungnya.
Sang balita kini dirawat intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Karawang karena menderita luka di sekujur tubuhnya.
Penganiayaan diduga sudah terjadi selama 2 bulan.
Menurut pengakuan sang ibu, pelaku yang bernama Sudarja bertindak sadis lantaran kesal mendengar tangisan sang bocah.
Hingga kini belum ada keterangan resmi dari kepolisian terkait kasus penganiayaan.
Yang diduga terjadi di kediaman ibu korban di Kampung Iplik, Desa Mekarjati, Karawang Barat tersebut.